Inilah video aksi perlawanan keluarga pasien dalam pemantauan atau PDP.
Yang meninggal dunia di Makassar.
Peristiwa ini terjadi saat tim Satuan Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Sulawesi Selatan.
Berusaha mengambil alih jenazah untuk dimakamkan dari sebuah rumah sakit swasta.
Di kawasan Tanjung Bunga Makassar, Kamis lalu.
Langkah tegas ini diambil setelah pihak rumah sakit.
Yang menjelaskan prosedur penanganan pasien tidak diindahkan pihak keluarga.
Dalam video berdurasi 2 menit 3 detik ini.
Diawali upaya negosiasi dua perempuan.
Yakni anak dan istri korban.
Dengan tiga anggota Satgas COVID-19.
Namun ternyata keluarga tetap bersikeras.
Sehingga tim Satgas berpakaian pelindung diri atau hazmat.
Terpaksa bertindak tegas.
Kontak fisik pun tidak bisa dihindarkan.
Bahkan salah satu keluarga pasien terjatuh dan terseret.
Sebaliknya, tim Satgas mereka ludahi.
Kericuhan ini disaksikan sejumlah anggota TNI.
Yang langsung mengamankan lokasi.
Jenazah kemudian menjalani proses pemulasaran.
Sebelum dikebumikan di pemakaman COVID-19.
Milik pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Di Macanda, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Atas kejadian ini.
Tim Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 meminta maaf.
Dan berharap masyarakat memahami prosedur.
Tetap penanganan pasien COVID-19.
Sehingga tentu petugas dalam menjalankan ini menegur bahkan.
Jadi saya kira memang beginilah.
Memang di lapangan biasanya tidak sesuai dengan apa yang diharapkan.
Tapi inilah saya kira semua pihak ya.
Semua pihak kita berharap kita saling menjaga.
Menjaga agar semuanya bisa berjalan dengan baik.
Pasien, keluarga pasien menghormati petugas kesehatan.
Petugas kesehatan juga tentu saling menjaga begitu.
Walaupun ini ada penyeretan begitu.
Mungkin karena juga tentu dalam rangka agar semua yang disampaikan.
Terkait edukasi ya itu bisa berjalan.
Dan ini yang tidak berjalan di lapangan.
Dan untuk itu memang kami tentu.
perluan kok perluan kok
eh siapa tuh
siapa ada di situ
Jangan! Kurang ajar kau, nah.
Video ini sendiri masih ditelusuri.
Udah cuma pindah, cuma.
Sementara itu, orang yang terjangkit COVID-19 di Sulawesi Selatan.
Sabtu sore 30 Mei 2020 meningkat menjadi 1.510 orang.
empat ratus tiga puluh satu orang masih dirawat di rumah sakit

Dan 73 orang meninggal dunia.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.